Pengadilan Negeri Jakarta Selatan resmi menerima permohonan gugatan dari politisi Partai Keadilan Sejahtera Fahri Hamzah.
Fahri meminta pengadilan untuk memutuskan beberapa hal.
Antara lain menyatakan tergugat melakukan perbuatan melawan hukum.
Menyatakan semua keputusan tergugat terkait proses pemeriksaan dan persidangan.
Serta putusan pemberhentian kepada penggugat sebagai keputusan yang tidak sah atau batal demi hukum.
Kami telah terhubung melalui satelit dengan Fahri Hamzah malam ini.
Selamat malam Pak Fahri.
Selamat malam, assalamualaikum Tuan Indra.
Waalaikumsalam Pak Fahri.
Pak Fahri tidak hanya dipecat begitu, tetapi nama Anda juga digeser di DPR.
Sebagai wakil ketua digantikan politisi PKS lainnya Ledia Hanifa.
Bagaimana Pak Fahri menilai ini?
Ya, itulah kehidupan.
Dan itulah cara.
Hidup ini berjalan.
Penuh dengan dinamika.
Penuh dengan perbedaan pendapat.
Asalkan kita bersiap sedia untuk menjadi yang paling dewasa untuk menghadapinya.
Saya kira akhirnya semuanya akan menjadi positif dan baik bagi kita.
Bagi saya pribadi.
Bagi para pimpinan di PKS sekarang.
Dan juga insya Allah bagi kader-kader PKS yang sekarang ini.
Sedang sangat menanti dengan penuh perasaan penasaran begitu, terharu juga.
Dan juga kita sebagai bangsa memang harus terbiasa melihat hal-hal seperti ini.
Sebagai dinamika yang kita hadapi secara dewasa dan matang.
Anda melihat ini sebagai dinamika biasa?
Ya, makanya saya mengajak para pimpinan PKS yang sekarang ini sedang menjabat.
Marilah kita menggunakan hukum negara ya sebagai cara kita untuk melakukan resolusi terhadap konflik yang ada ini.
Karena pada dasarnya.
Apa yang dilakukan oleh pimpinan partai sekarang ini.
Banyak sekali unsur-unsur pelanggaran.
Atau yang disebut sebagai perbuatan melawan hukum.
Yang saya sudah gugat di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan kemarin.
Apa jenis daripada perbuatan melawan hukumnya itu sangat kentara ya.
Di antara yang paling kasar melawan undang-undang adalah.
Pemecatan saya ditandatangani hanya oleh presiden partai.
Atau ketua umum.
Di dalam undang-undang partai politik.
Padahal sebetulnya tidak boleh ada keputusan seberat ini ditandatangani oleh satu orang.
Ya, harus ditandatangani bersama sekjen.
Majelis Tahkim atau yang di Undang-Undang Partai Politik.
Atau peraturan umum.
Disebutkan sebagai mahkamah.
Mahkamah Partai itu bersidang tanpa pengesahan dari Kementerian Hukum dan HAM ya.
Sebetulnya ini adalah perbuatan ilegal yang juga bisa dipidanakan.
Tetapi saya mengambil jalan perdata untuk men-challenge ya keputusan-keputusan ini.
Demi kebaikan kita semua, demi kebaikan organisasi partai.
Dan juga supaya semua bisa mendapatkan pelajaran.
Ketika tidak ada tanda tangan sekjen dalam putusan pemecatan Anda begitu.
Apakah Anda kemudian sempat berkomunikasi dengan Sekjen?
Dan menanyakan ini langsung kepada presiden partai.
Kan sekjen mengundurkan diri dan saya tidak tahu secara detail.
Tetapi memang partai ini sekarang sepertinya.
Ada banyak sekali masalahnya. Ya.
Anda bayangkan kader seperti saya yang tidak punya catatan hukum.
Tidak punya catatan dalam majelis kaderisasi saya.
Atau halakoh usroh saya tidak ada catatan.
Tiba-tiba diproses sampai pada tingkatan pemecatan.
Padahal ada orang-orang yang melakukan perbuatan yang memalukan.
Di partai ini.
Sampai pada tingkat dia menjadi narapidana.
Atau membuat malu kita semua dengan tindakan-tindakan yang dianggap oleh publik tidak senonoh.
Orang orang seperti itu tidak mendapatkan hukuman pemecatan.
Bahkan diapresiasi untuk tetap menjadi anggota Majelis Syuro dan lain-lain gitu ya.
Tiba-tiba kepada saya yang hanya karena persoalan gaya bicara, perbedaan pendapat.
Pikiran-pikiran yang saya sering ungkapkan.
Dianggap gayanya berbeda.
Tapi masa gaya kemudian mengakibatkan seorang kader kemudian dipecat.
Kan bahaya betul itu kalau ada partai gaya kemudian menjadi dasar pemecatan.
Sementara gaya kita ini kan banyak kan.
Orang Jawa beda gaya, orang Timur beda gaya.
Orang Barat beda gaya.
Semua ini persoalan gaya. Kalau persoalan gaya kan bahaya sekali.
Semua kita bisa menjadi korban pemecatan.
Kalau kemudian bukan soal gaya begitu, salah.
Satunya adalah pernyataan-pernyataan Anda yang dinilai begitu.
Bertentangan dengan sikap partai, terutama ketika Anda mengomentari kasus ketua DPR sebelumnya begitu.
Yang kemudian Anda seperti dinilai mendukung, ini dinilai menjatuhkan image PKS.
Dan juga beberapa pernyataan-pernyataan Anda lain yang dinilai tidak sesuai dengan karakter politisi PKS yang seharusnya santun.

atau anda sebut tadi pak nof tersebut
Saya ini oleh konstitusi dijamin ya sebagai salah satu mulut dari antara sekian banyak mulut di republik ini yang dijaga di dalam azas imunitas di dalam konstitusi negara kita, Undang-Undang Dasar 1945. Jadi nggak bisa kemudian karena pendapat orang lalu orang itu dihukum berat, yaitu dipecat gitu. Padahal yang menjadi narapidana tetap eksis begitu. Pak Fahri, tadi Anda menyebutkan bahwa terkait dengan kasus Setya Novanto atau Anda sebut tadi Pak Nov tersebut sesuai dengan hasil rapat Koalisi Merah Putih atau KMP.
Nah, ketika kemudian PKS dalam kronologinya menyebut statement Anda yang membela Setia Novanto.
Disebut berlainan dengan posisi atau sikap PKS terkait dengan kasus Setia Novanto.
Apakah ini artinya kemudian PKS sudah mulai bergeser dari koalisi Merah Putih?
Sudah tidak sejalan lagi dengan Koalisi Merah Putih.
Saya tidak tahu ya.
Tetapi menurut saya narasi yang coba dibangun oleh para pimpinan yang ada sekarang ini adalah.
Sudah keluar dari subtansi dari apa yang kita persoalkan.
Kan substansinya ini sebetulnya kan karena saya tidak mau atau saya memutuskan.
Tidak mau mengundurkan diri karena saya tidak yakin dengan permintaan dari.
Apa namanya, permintaan pribadi dari Ketua Majelis Syuro.
Dan saya kira harusnya hak pribadi saya ini dihormati.
Karena ini juga permintaan pribadi beliau.
Jangan kemudian karena permintaan pribadi pimpinan saya tidak penuhi.
Lalu saya dikriminalisasi melalui peraturan.
Partai. Sungguh ini adalah pelanggaran terhadap falsafah keadilan.
Yang menjadi nama dari partai kita ini ya.
Dan kita harus mengerti bahwa keadilan itu adalah persoalan yang universal sifatnya.
Kalau di dalam partai sendiri kita gagal menegakkan keadilan.
Maka mana mungkin kita berharap partai ini bisa menjadi partai yang diterima oleh publik.
Tujuan mengejar cita-cita publik.
Untuk mendapatkan keadilan begitu.
Jadi ini problem di dalam.
Kepemimpinan PKS yang ada sekarang ini.
Dari kembali saya ingin tahu.
Tentang jawaban Anda tentang kronologi yang dibuat oleh.
DPP PKS sebanyak 31 poin itu.
Politisi PKS yang santun.
Tapi memang dalam peraturan partai.
Dalam aturan partai yang ada yang Anda pahami.
Apakah memang ada hal-hal yang mewajibkan?
Bahwa politisi dari Partai Keadilan Sejahtera.
Tidak bisa menjadi pasal.
Karena itu terkait rasa.
Di dalam Islam itu.
Ada karakter seperti Umar bin Khattab.
Yang kalau ada masalah dia cabut pedang.
Dan dia tidak pernah dihukum oleh Nabi.
Karena dia suka mencabut pedang itu.

Dianggap itu adalah bagian dari gaya dia.
Dan tidak bisa Indonesia yang begini besar.
Dirangkum sopan santunnya.
Oleh satu otoritas lain yang tunggal.
Karena bangsa ini memiliki keragaman budaya.
Di timur orang berbicara keras.
Orang-orang pesisir berbicara keras.
Orang-orang gunung berbicara senyap.

Kita punya kultur dan budaya tentang kesantunan.
Karena itulah dia tidak bisa menjadi.
Pasal-pasal dalam hukum.
Bang Fahri, apakah memang
Anda sebutkan tadi ada beberapa perdebatan.
Antara Anda dan kemudian.
Dari pimpinan partai PKS saat ini begitu.
Apakah ada di dalam perdebatan?
Salah satu dari perdebatan antara Anda.
Dan pimpinan Partai PKS saat ini.
Tentang sikap partai yang sebaiknya.
Merapat ke pemerintah.
Atau tetap berada di KMP?
Apakah ada pembahasan itu?
Yang sempat membuat Anda dan pimpinan partai.
Memang ada di awal.
Memberikan kepada saya.
Pejabat partai yang ada sekarang ini.
Tetapi mereka pernah menjadi menteri.
Pernah menjadi pejabat negara.
Yang boleh jadi mungkin ada banyak masalah.
Bekas Menteri Sosial.
Bekas Menteri Ristek.
Anggota MPP, ada yang bekas menteri.
Ada anggota MPP juga.
Bekas Menteri Pertanian.
Pada saat kasus Pak Lutfi.
Jadi ada yang mengkhawatirkan.
Kalau statement saya itu akan menyebabkan.
Kalau menurut saya.
Itu logikanya mesti dibalik.
Orang-orang yang punya banyak masalah.
Jangan lagi dia menjabat.
Biarlah yang muda-muda.
Yang tidak punya masalah.
Yang diberikan jabatan.
Supaya partai ini kedap dengan persoalan.
Dan dia punya daya tahan untuk.
Berhadapan dengan kenyataan.
Tetapi jangan kemudian yang dibungkam.
Adalah yang tidak punya persoalan.
Ini keliru cara berpikirnya ini.
Jadi apakah ini arahnya?
Ini ada cara berpikir yang agak fatal.
Dan karena itulah.
Saya potong lagi. Apakah ini arahnya begitu?
Anda dilarang bersuara keras.
Begitu keras, begitu tajam.
Dan banyak dikomentari begitu.
Pemerintah akan kemudian.
Mendalami lagi kasus-kasus yang pernah terjadi.
Satu partai, satu jamaah.
Orang mungkin tidak tahu.
Bahwa Pak Lutfi itu termasuk orang yang
Banyak berbuat tidak adil kepada saya.
Dia mencopot saya dari.
Dia pindahkan posisi saya.
Kepada orang lain.
Tapi saya terima saja karena pada waktu itu.
Memang undang-undangnya memungkinkan.
Anggota dan paripurna, karena itu hanya.
Alat kelengkapan biasa.
Tetapi begitu Pak Lutfi dalam.
Masalah kan yang.
Terjun membela beliau adalah.
Masuk ke jurang pertempuran yang
Tidak mudah karena pada hari-hari itu.
Ketika saya berlaga, bisa jadi.
Saya juga bisa dipersoalkan.
Dan bisa kemudian.
Dikriminalisasi juga, tetapi seluruh resiko.
Saya ambil karena ini keputusan bersama.
Siapa pun yang punya.
Masalah, mari terbuka.
Mari kita diskusikan, tetapi.
Jangan kemudian mengambil keputusan.
Sepihak yang tidak pernah kita diskusikan.
Lalu mengorbankan orang yang
Tidak punya salah, kan ini zalim namanya.
Bertentangan dengan falsafah.
Keadilan yang menjadi nama partai kita.
Ada niatan PKS.
Ingin bergabung dengan pemerintahan dengan segala alasan.
Tadi yang Anda sebutkan terkait masalah hukum.
Pak Lutfi begitu.
Ataukah hanya sekedar
Berposisi aman dengan mencopot Anda.
Karena sering bersuara keras terhadap pemerintah.
Saya tidak tahu persisnya.
Persoalan ini bukan persoalan organisasi.
Tetapi ini ada.
Soal selera dan kepentingan.
Orang-orang tertentu di jajaran pimpinan partai.
Yang kemudian menggunakan.
Struktur partai untuk melakukan.
Kriminalisasi kepada saya.
Kalau kita berbicara persoalan partai.
Partai ini punya struktur.
Dan sistem pembinaan.
Saya ini tunduk dalam sistem pembinaan.
Yang kita bertemu secara rutin.
Di dalam struktur pembinaan.
Saya tidak punya catatan.
Di dalam struktur pembinaan.
Di dalam halaqah usroh saya tidak punya masalah.
Saya juga tidak punya masalah.
Di daerah pemilihan saya.
Karena saya dipilih oleh publik di Nusa Tenggara Barat.
Dengan jumlah pemilih.
Yang terus-menerus bertambah.
Saya juga tidak punya masalah.
Selama 12 tahun saya menjadi.
Pejabat publik di DPR ini.
Saya tidak punya masalah.
Kalau soal perbedaan pendapat.
Ya memang mulut anggota DPR ini.
Setiap hari harus bicara.
Undang-undang dan konstitusi.
Dan mulutnya tidak boleh dipidana.
Dia harus apa namanya diproteksi.
Karena dia akan mengawasi jalannya.
Pemerintahan dan negara.
Yang seperti apa?
Maksudnya begini, apakah perbedaan pendapat?
Partai PKS saat ini begitu.
Adalah yang paling besar.
Atau mungkin sebelumnya.
Ada perbedaan pendapat.
Antara politisi PKS sendiri.
Yang juga lebih besar.
Saya ingin mengetahui.
Apakah memang faktornya.
Ada kekuasaan yang lebih besar.
Di atas PKS.
Yang juga bermain-main dalam.
Masalah Anda ini?
Pemecatan Anda ini?
Partai ini punya mekanisme.
Dan sistem kerja yang ideal.
Sekali sebagai partai kader.
Karena setiap ada persoalan.
Dalam unit-unit pembinaan.
Tidak selesai di unit pembinaan.
Dia bisa dinaikkan ke dalam.
Tingkat pembicaraan lebih lanjut.
Kita identifikasi dan kita.
Kita bahas bersama.
Nah, tidak pernah ada perbedaan pendapat.
Yang serius antara saya.
Hanya persoalan gaya saja.
Dan kalau persoalan gaya ini.
Kan menjadi rumit ya.
Karena sekali lagi.
Orang per orang itu beda gaya.
Dan kita harus.
Yang membiarkan gaya itu beragam-ragam.
Karena kita berada di dalam.
Tubuh bangsa yang juga.
Jadi mekanismenya ada.
Tapi tidak dipakai.
Tetapi ini memakai jalur atas.
Dan tidak ada substansinya.
Saya tidak berbuat pidana.
Saya tidak berbuat pelanggaran etika.
Saya tidak berbuat tidak senonoh.
Dan seorang anggota DPR.
Atau seorang pejabat partai.
Atau pengurus partai.
Atau kader partai.
Kalau dia tidak melanggar undang-undang.
Ini sejumlah opini.
Memecat Anda dari PKS.
Adalah momentum bagi PKS.
Untuk merapat begitu ke pemerintahan.
Katakanlah sekarang Anda masih dalam proses hukum begitu.
Dan artinya Anda masih anggota dari PKS begitu.
Apakah Anda setuju?
Jika kemudian partai ini dibawa.
Untuk merapat dan bergabung.
dengan kelembagaan pemerintahan
Ataukah tetap sebagai penyeimbang di luar pemerintahan?
Saya perlu mengingatkan.
Para pimpinan partai yang sekarang.
Keputusan untuk terlibat.
Membangun blok koalisi yang namanya.
Koalisi Merah Putih.
Adalah keputusan dari majelis.
Sebagai lembaga tertinggi di dalam partai.
Yang kalau itu harus dibatalkan.
Juga harus dilakukan melalui.
Sidang Majelis Syuro.
Apa pun keputusan Majelis Syuro.
Adalah keputusan bersama.
Tapi saya tahu betul bagaimana.
Ingin memperkuat koalisi.
Karena PKS sejak awal.
Harus mulai belajar.
Tradisi sharing di dalam kekuasaan.
Sehingga kita betul-betul nanti.
Yang kita sinergikan.
Menjadi kekuatan besar yang akan mengelola negara.
Keputusan yang penting yang pernah ada.
Baik, artinya selama proses hukum ini.
Anda masih akan aktif di DPR.
Begitu ya Pak Fahri.
Tetapi pertanyaannya, kenapa tadi Anda tidak hadir?
Begitu di sidang paripurna siang tadi.
Apa alasannya, Pak Fahri?
Saya ada janji.
Karena saya ini di kalangan teman-teman.
Aktivis pemuda dan mahasiswa.
Bagian dari senior mereka.
Saya berasal dari eksponen.
Sehingga ada pertemuan.
BEM seluruh Indonesia tadi di Mataram.
Kebetulan itu juga di dapil saya.
Sehingga tadi saya terbang.
Subuh-subuh, padahal saya baru pulang.
Dari Palembang kemarin.
Untuk menemui mereka.
Dan saya kira mereka.
Memerlukan kehadiran saya.
Untuk menyemangati mereka dengan.
Ide-ide untuk berjuang ke depan ini.
Baik, kita lihat nanti seperti apa.
Kelanjutannya dari permasalahan pemecatan Anda ini.
Yang Anda bawa ke ranah hukum.
Terima kasih telah memberikan waktu Anda.
Kepada CNN Indonesia Prime News malam ini.
Fahri Hamzah, Wakil Ketua DPR RI.
Dari PKS telah bergabung.
Terima kasih, selamat malam.